Oh, setelah itu, setelah saudara menyerahkan WA saudara ke terdakwa Muhammad Hatta, saudara mendapat apa namanya?
Nomor yang sudah apa? Nomor yang sudah ada di HP saudara atau nomor baru?
Saat itu nomor baru karena emang belum.
Oh, stiker, mau berkenalan.
Ini ada hubungannya dengan anu ya, sejumlah uang yang saudara, saya bukan mau cerita masalah apa ya, pribadi orang, bukan, bukan.
Cuma nama saudara ini disebut karena saudara juga menerima aliran dana.
Nah, sekarang kan saya mau tanya itu gimana ceritanya sampai saudara kok bisa berkenalan.
Susah loh orang berkenalan dengan Pak Menteri itu.
Saja aja tidak berani mau berkenalan dengan beliau.
Kok saudara begitu gampang bisa berkenalan kan? Itu melalui terdakwa Hatta.
Oke lah, singkat cerita ya, saudara dapat WA, setelah dapat WA, hubungan saudara gimana? Apakah intens melakukan komunikasi atau gimana?
Ya, beberapa kali WA sampai diajak makan.
Yang intinya saudara merespon.
Akhirnya sebut nama di situ kan, tidak mungkin hanya nomor anu kan, nomor telepon kan. Saudara tulis apa di situ?
Tulisnya Pak Menteri atau apa tertulis?
Iya, setelah saudara kan sudah berkomunikasi.
Maksudnya kalau ada chat itu saudara dapat, oh ini chatnya dari Pak Menteri, kan begitu?
Oke, PM. Itu anu saudara ya. Saya hanya cari ini aja kalau saudara jujur apa enggak.
Pernah. Dalam acara apa itu?
Ada acaranya Pak Ali Jamil, ada acaranya Pak Ali Jamil saat itu saya juga.
Acara kementerian yang mengundang saudara siapa?
Pak Ali Jamil pernah, Pak Kasdi juga pernah, Pak.
Pak Kasdi pernah mengundang saudara?
Oke, baik, yang tadi kan saudara mengatakan pekerjaan saudara profesional ya.
Kalau saudara diundang untuk acara apa, nikahan atau acara apalah dalam kegiatan-kegiatan itu, dibayar berapa per jam?
Itu nggak per jam, Pak, jadi sekali show memang.
Iya, sekali show saya ratenya emang 30 juta ya.
Juta untuk umpama kegiatan itu jam 9 atau jam 12 siang sampai jam berapa itu dapat?
Sampai biasanya acaranya selesai, Pak.
Satu itu ya, mau sore, mau 3 jam, 2 jam, yang penting selesai acara, saudara dapat itu. Iya kan?
Oke, saudara akhirnya dapat undangan dari Kementerian Pertanian.
Itu di kantor kementerian atau di rumah pribadi?
Ada yang di kantor karantina kalau nggak salah itu di Bekasi.
Pernah ada di rumah pribadi sih.
Oke, oke, saudara dibayar berapa?
Ada yang 20, ada yang 30, ada yang, tapi kebanyakan 20 sih karena.
Tapi kalau lihat di dakwaan berapa itu, Bu? Itu 50, pernah tidak saudara dibayar 50 sampai 100?
Tidak pernah, Yang Mulia, sama sekali tidak pernah.
Jadi sewaktu saudara Saudi.
Di kementerian atas undangan kementerian, saudara diberi upah ya, maaf.
Seingat saya ada 4 atau 5 kali yang mulia.
Lima kali. Itu selalu yang mengundang saudara Pak Kasdi dengan Pak Anu atau gimana? Yang mengundang saudara untuk nyanyi itu? Selalu Pak Kasdi?
Pasti ada Pak Kasdi, ada Pak Ali Jamil, pernah juga.
Pemberitahuan saudara langsung melalui WA atau?
Baik, langsung kemudian bentar ya.
Baik, selain saudara ditawari.
Salah satunya nyanyi ya dari Kementerian Pertanian. Apakah saudara pernah tidak ditawari untuk menjadi staf ahli atau staf khusus?
Tidak, kalau honorer tidak ditawarkan tetapi saya yang meminta.
Saudara yang meminta untuk menjadi tenaga honorer di?
Awalnya saya sampaikan ke cucunya Pak Syahrul, ke bibi.
Bibi, saudara sampaikan ke Bibi bahwa saudara mau pingin jadi tenaga honorer di kementerian.
Terus bibi bilang yaudah sampaikan ke ibu.
Baik, kemudian saudara sampaikan ke Ibu Tita bahwa apakah direspon oleh Ibu Tita?
Direspon katanya masukin aja CV-nya gitu daftar.
Saudara menyerahkan CV nya ke siapa?
Setelah pemanggilan, setelah ngomong itu gak lama dari situ ada panggilan, saya lupa namanya siapa Pak, ibu siapa gitu disuruh.
Awalnya di Kementerian Pertanian saudara menghadap siapa?